Informasi berikutnya, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama Kusubandio Kamis sore mendatangi KPK.
Kedatangannya dalam rangka melaporkan laporan harta kekayaan penyelenggara negara yang batas waktunya 20 Januari mendatang.
Wisnutama tiba di Gedung Merah Putih KPK, Jakarta Selatan sekitar pukul 4 sore.
Mantan Direktur Utama Stasiun Televisi swasta tersebut membawa sejumlah dokumen yang diperlukan dan langsung bergegas masuk KPK.
Wishnutama yang keluar KPK sekitar pukul 16.45 kemudian menjelaskan alasan ia baru melaporkan LHKPN-nya pada hari ini atau 11 hari jelang batas akhir pelaporan.
Ini merupakan pertama kalinya Wishnutama melaporkan LHKPN setelah sebelumnya lama berkarir di dunia pertelevisian.
Kan batasnya tanggal 20 Januari, satu, dan kedua, kementerian saya ini kan, kementerian lembaga saya ini kan lagi melakukan restrukturisasi.
Sehingga nomenklatur sehingga mesti restrukturisasi, sehingga ada hal-hal yang benar-benar menjadi fokus kita itu kan bukan hal yang sederhana ya.
Menggabungkan 2 KL, tetapi batasnya kan 20 Januari dan saya laporkan pada tanggal 9 ini.